Selama bulan Ramadan, program vaksinasi booster COVID-19 diselenggarakan di malam hari.
Salah satunya di Puskesmas Kecamatan Ciracas, Jakarta Timur.
Salah satu warga yang memanfaatkan fasilitas ini adalah Rita Ernawati.
Rita yang merupakan warga Ciracas sengaja memilih melakukan vaksinasi pada malam hari.
Agar ibadah puasa di siang hari tetap berjalan lancar.
Karena puasa, jaga cucu, takut nggak kuat aja malam hari. Saya vaksinnya Pfizer nih tadi, yang ketiga. Bagus juga sih malam hari ya.
Soalnya kan kebanyakan sekarang kan kita lagi puasa, kebanyakan kalau siang hari pada malas keluar gitu. Jadi habis sholat raweh langsung.
Ini Rita pun merasa lebih aman saat merayakan Hari Raya Idul Fitri bersama keluarga nanti.
Walau turut menyediakan waktu vaksinasi COVID-19 saat siang hari,
Puskesmas Kecamatan Ciracas, Jakarta Timur mencatat.
Antusiasme masyarakat untuk vaksin selama bulan Ramadan terjadi saat malam hari.
Adapun antusiasme ini terlihat dari jumlah penerima vaksin.
Yang melebihi jumlah yang ditargetkan puskesmas.
Ya, jadi satu minggu ini.
Puskesmas Kecamatan Ciracas.
Mengadakan vaksinasi di malam hari.
Mengingat bulan Ramadan.
Selama ini kami mengadakan vaksin di pagi hari.
Tapi selama Ramadan.
Pengunjungnya kurang antusias.
Nah, setelah kita tanya mereka.
Nah, salah satu adalah bahwa.
Beberapa orang itu yang mengatakan bahwa.
Karena bulan Ramadan.
Rencananya setiap malam itu kita targetkan 200.
Tapi seperti semalam itu 200 lebih.
Iya, dan sekarang juga sepertinya seperti itu.
Puskesmas Kecamatan Ciracas.
Menyediakan berbagai jenis vaksin bagi penerima.
Aku stop.
Program vaksinasi di malam hari ini.
Merupakan salah satu upaya.

Untuk menggenjot target vaksinasi dosis ketiga atau booster.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan,
Selain itu, upaya lain pemerintah untuk menambah capaian target vaksinasi.
Adalah menjadikan vaksin dosis ketiga ini sebagai syarat perjalanan.
Khususnya untuk mudik Lebaran.
Memang program pemerintah untuk bisa menggenjot jumlah vaksinasi COVID-19 ini salah satunya dengan mengeluarkan kebijakan jika masyarakat ingin mudik nanti saat Lebaran wajib untuk divaksin booster ketiga.
Jika mereka tidak ingin melakukan tes screening COVID-19 seperti tes antigen maupun tes PCR.
Lalu jika ingin menerima vaksinasi dosis ketiga di bulan Ramadan saat malam hari seperti ini,
Tetap wajib ya menerapkan protokol kesehatan pencegahan COVID-19 seperti menjaga jarak, memakai masker, dan selalu mencuci tangan sebelum melakukan kegiatan.
Inessa Pane, Nugraha Endrianto, Jakarta.